Beginilah pekerjaan sehari-hari anggota polisi berpangkat Brigadir Polisi Agung Hidayat di
Staf Humas Polrestabes Surabaya. Sebagai anggota dokumentasi dan publikasi kegiatan Polrestabes.
Surabaya. Dirinya memiliki hobi unik, yaitu mengkoleksi dan memodifikasi mobil miniatur.
Pabrikan menjadi mobil polisi. Berbagai bentuk mobil miniatur polisi berhasil ia buat dan
Bentuknya mirip sekali. Hobi modifikasi mobil miniatur ini ia lakukan di rumah ketika sedang.
Lepas dinas atau libur di rumah. Ia juga memiliki ratusan koleksi mobil miniatur pabrikan dari
Berbagai bentuk, merek, dan kualitas. Memodifikasi mobil-mobil ini memang tak mudah, bahkan kerap.
Gagal. Namun ia terus mencoba hingga akhirnya mendapatkan hasil yang memuaskan. Awalnya, dalam
Memodifikasi mobil ini ia harus melepas bodi mobil. Setelah itu mengupas cat mobil dengan soda api.
Setelah gosong dan kemudian dicat ulang dengan warna putih sesuai mobil patroli polisi. Setelah
Kering, ia lalu menempelkan stiker mobil polisi. Dalam.
Penempelan ini butuh ketelitian dan kecermatan agar tak melenceng atau rusak. Hobi koleksi.
Mobil miniatur ini dilakukan sejak kecil. Karena sewaktu kecil dirinya tak punya uang untuk
Membeli sehingga hanya bisa mengkoleksi sedikit. Namun setelah memiliki penghasilan, dirinya mampu.
Memborong mobil yang ia sukai bahkan mengkoleksinya. Mobilnya kan kecil, jadi simpel untuk dibawa ke mana-mana.
Akhirnya saya foto-foto gitu kan awalnya kala itu. Akhirnya koleksi semakin banyak, saya mikir gitu loh, terus buat

Lihat-lihat di channel YouTube seperti itu, banyak hal yang sebenarnya bisa kita lakukan dengan mobil miniatur itu. Salah satunya memodifikasi menjadi bentuk yang lain yang tidak dimiliki oleh pabrikan mobil tersebut.
Dari hobinya ini, banyak orang tertarik ketika melihat koleksinya yang dipajang di media sosial.
Tak hanya sesama anggota polisi, tetapi komunitas pencinta mobil miniatur banyak yang memesan untuk koleksi.